Kan Jumatan dari kemarin, Pak. Lu latah lagi. Sok ngikutin tren lu. Gua sabur lu. Ampun, Pak, jangan, Pak. Loncat lu. Iya, loncat, Pak.
Eh, Tin! Titin! Tin! Iya, apa sih, Bang? Eh, Tin, lu urusin nih, Tin. Ini gembel kagak umum nih. Datang aja malam-malam kayak zombie.
Dracula. Gua dapat akal. Iya bener sih, Pan. Iya. Lu belum makan kan? Iya, belum makan. Sama, gua juga belum.
Makan. Iya, Bu, saya pengen makan dari kemarin, Bu. Jadi lo pasti lapar kan? Iya, Bu, lapar. Sekarang.
Lo ikut gue ke dalam, gue mau kasih lo makan, terus.
Gue mau kasih lo duit, ye? Makanya biar di luar aja deh, Bu.
Nggak usah dalam. Ih, di dalam aja gimana sih, kan gue yang nyuruh. Iya, Bu, makasih. Ya. Makasih, Bu.
Udah cepet makan.
Mentahnya aja deh, Bu.
Makan. Maksud lo apa sih? Mau beras? Duitnya maksudnya, Bu.
Udah, ntar gua kasih. Sekarang makan dulu sesuap kek, dua suap kek, ntar gua kasih duit.
Kamu keterlaluan. Kamu.
Aduh, Tuan Paduka Raja Babi.
Ini gembel, gembel imitasi.
Dimandiin juga bersih.
Nanti kita mandiin sama daun tujuh rupa.
Maksudnya sama kembang tujuh rupa.
Kalau begitu, tidak apa-apa.
Aku ambil gembel ini.
Arwahnya sudah kucabut. Buruan, Tin. Aduh, kayak gile.
Colongok. Aduh. Buruan, aduh.
Baunya itu rupa.
Kagak mandi 30 hari, makan bangkai rampok nih dia.
Aja.
Bagian dalam dulu diberesin.
Nanti bagian luar.
Pohon-pohon ini ditebang aja.
Biar kelihatan terang.
Apa nggak sebaiknya rumah ini ditempatin orang aja, Juragan?
Sebab kalau dibiarkan rumah ini kosong,
Mau nggak numpang di rumah ini?
Terima kasih, Juragan.
Biar jelek-jelek begini, saya masih punya bubu.
Ya sudah, beresin sono.

Hei!
Brr.
ya sudah diberesin di sana

ya sudah diberesin di sana

ya sudah diberesin di sana

ya sudah diberesin di sana

Tolong!
Pak.
Siapa yang menggusur rumah gua?
Emangnya kenapa, Pak? Kok jadi begini?
Saya cuma nyuruh dia membersihkan rumah saya yang kosong.
Tiba-tiba jadi begini.
Kesurupan kali.
Rumahnya itu angker.
kau tak tahu apa yang terjadi
Keluar kamu dari orang ini. Cepat, keluar.
Terima kasih, Bu.
Kebetulan tadi saya lewat sini. Rumah itu milik Bapak? Ya, itu.
Rumah saya sudah lama kosong, yang nyewa sudah pindah.
Sebaiknya rumah itu jangan dibiarkan.
Baik kalau kata orang.
Gini aja, gimana untuk sementara waktu rumah itu biar saya tempati.
Wah, kebetulan sekali kalau ibu mau.
Terima kasih banyak, Pak.
Mari saya antar, Bu.
Masuk. Makasih ya, Pak Rohim. Saya permisi.
Campur topeng monyet. Bang, pasti kaya tuh calon lakinya. Enak bener ya bang, yang jadi calon.
Kamu saja yang pegang dulu.
Nanti kalau emak sudah butuh, tinggal emak bilang sama kamu.
Ya sudah kalau gitu, saya simpan ya, Mak.
Pokoknya, Tin, lu gasak nih rumah, Tin.
Ini kan ide lo nih, ya, rumahnya mantan ini nih. Ya.
Iya deh bang.
Mudah-mudahan aja Titin ngepet ini kita bisa lebih kaya lagi.
Kalau anter-anteran hilang.
Gue yakin malam pertamanya udah kagak resep.
Jadinya. Udah buruan.
Sampai jumpa.